Di saat Lebaran merupakan tradisi yang sudah lama berlangsung.
Dan telah menjadi bagian dari budaya kita.
Tradisi tersebut merupakan bagian dari solidaritas sosial.
Agar semua orang berbahagia dalam merayakan hari yang istimewa.
Untuk memenuhi kebutuhan masyarakat di momen Ramadan dan Idul Fitri 1444 Hijriah,
Bank Indonesia melakukan langkah antisipatif.
Dengan mempertimbangkan pencabutan status pelonggaran.
Pemberlakuan Pembatasan Kegiatan Masyarakat atau PPKM.
Dan pertumbuhan ekonomi yang semakin membaik.
Serta peningkatan mobilitas masyarakat.
Di berbagai wilayah di Indonesia telah dimulai.
Sejak tanggal 27 Maret hingga 20 April 2024.
yang tersebar di 5.066 titik.
Jumlah titik layanan penukaran uang ini bertambah 377 titik.
Jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Ya senang aja sih, apalagi dengan series barunya ini, uang barunya.
Terus kita bisa berbagi ke keluarga dengan pakai uang baru ini.
Jelang Idul Fitri 1444 Hijriah,
Bank Indonesia juga menyiapkan kas keliling.
Serta program BI Peduli Mudik mulai dari rest area,
Terminal, pelabuhan, hingga bandara.
BI Peduli Mudik di rest area KM 50.
Tol Jakarta Cikampek menjadi salah satu kegiatan.
Layanan penukaran uang yang rutin diselenggarakan.
Sebagai pemenuhan kebutuhan uang rupiah.
Dan layanan khas kepada masyarakat di periode Ramadan.
Dan Idul Fitri 1444 Hijriah.
Setiap harinya, Bank Indonesia dan perbankan menyiapkan
Uang tunai sebesar 11 miliar rupiah. Untuk masyarakat yang datang.
Setelah sebelumnya mendaftarkan pemesanannya di pintar.bi.go.id.
Dengan adanya layanan penukaran ini dengan aplikasi pintar.
Karena kan kita bisa tahu kapan jadwal kita ambil dan nominalnya berapa.
Dan sudah pasti kan kita pasti kedapatan kuotanya.
Terus di seluruh Indonesia juga banyak ya, di Jawa Barat sendiri.
Termasuk di rest area 57 ini.
Maksudnya yang mau mudik ke arah Jawa tuh sangat terbantu banget.
BI juga kasih fasilitas untuk yang mau tukar manual.
Ataupun saudara kalian yang mau diwakilkan.
Penukaran uangnya prosesnya sangat mudah sekali.
Sangat cepat dan tinggal datang ke sini di jam yang telah ditentukan dan.
Bukan hanya menyediakan layanan penukaran uang,
Berbagai fasilitas juga disediakan untuk memanjakan para pemudik yang datang.
Di program BI Peduli Mudik KM 57.
Mulai dari top up uang elektronik,
BI juga mengajak masyarakat mengoptimalkan pembayaran transaksi non-tunai.
Guna mendukung ekonomi dan keuangan digital.
Selain bertujuan untuk memenuhi kebutuhan masyarakat.
Jelang Hari Besar Keagamaan Nasional.
Layanan penukaran uang yang diselenggarakan Bank Indonesia.
Bekerja sama dengan perbankan juga dilakukan untuk mengoptimalkan.
Peran pembayaran tunai dalam mendukung perekonomian Indonesia.
Salah satunya dengan meningkatkan kualitas uang yang beredar di masyarakat.
Di sini kita memberikan layanan kepada masyarakat sekitar sini.
Karawang ya, kemudian dari Tambun dan sebagainya.
Tapi yang paling penting adalah bagi masyarakat yang ingin mudik.
Layanan penukaran uang di rest area ini.
Tapi di tol Trans Jawa dan Sumatera.
Sehingga ada 18 titik kita lakukan penukaran di rest area di seluruh Jawa.
Dan di Sumatera, Lampung dan Sumatera Selatan.
Seluruh rangkaian kegiatan pemenuhan kebutuhan uang rupiah.
Dan layanan khas dari Bank Indonesia untuk masyarakat di periode Ramadan dan Idul Fitri 2023.
Terpadu dalam program Serambi.
Atau Semarak Rupiah Ramadan dan Berkah Idul Fitri 2000.
Semoga melalui rangkaian acara dan kegiatan yang ditujukan Bank Indonesia.
Kepada masyarakat melalui program Serambi 2024.
dapat memenuhi kebutuhan sobat akan uang rupiah layak edar.
Di periode Idul Fitri 1444 Hijriah ini ya.
Jangan lupa sobat, untuk selalu rawat dan belanjakan rupiahnya dengan bijak.
Supaya lebih bermakna Lebarannya.
Selamat berkumpul bersama keluarga di Hari Raya, Sobat!